Penyidikan kasus lift maut di Gianyar, Bali terus berjalan.
Hingga Rabu sore, jumlah saksi yang diperiksa penyidik Polres Gianyar.
Dan Direktorat Kriminal Umum Polda Bali telah mencapai 30 orang.
Di antaranya adalah saksi ahli dari Fakultas Teknik Universitas Udayana Bali.
Berdasarkan keterangan saksi ahli, penyebab jatuhnya lift tersebut
Adalah akibat kelebihan beban serta masa jenuh terhadap tali seling.
Hingga menyebabkan putus.
Namun demikian, polisi masih menunggu keputusan final.
Dari hasil pemeriksaan Laboratorium Forensik Mabes Polri,
Sebelum memutuskan siapa yang akan menjadi tersangka.
Atau yang bertanggung jawab dalam insiden ini.
Fakultas Teknik Universitas Udayana sementara menjelaskan.
Hasil pemeriksaan dari ahli tersebut.
Diduga adanya kelebihan beban ya, kelebihan beban dan masa jenuh terhadap.
Sailing tersebut sehingga mengakibatkan putus.
Sebelumnya, Selasa 12 September lalu,
Penyidik juga telah memeriksa pemilik resort mewah tersebut.
Namun polisi belum bisa memutuskan status pasangan suami istri.
Yang menjadi owner sekaligus manajer ini.
Insiden lift di sebuah resort di kawasan Ubud, Bali.
Tiba-tiba putus itu terjadi pada Jumat siang 1 September lalu.
Lima orang pekerja resort tewas setelah lift terjatuh.
Dari ketinggian sekitar 60 meter.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.